Calon Wakil Presiden Republik Indonesia nomor urut 02, Sandiaga Uno.
Menyayangkan tercecernya ribuan kartu tanda penduduk.
Di area persawahan Pondokopi, Jakarta Timur.
Senin sore, Sandi menghadiri tablik akbar.
Di Pondok Pesantren Mustafawiyah Purba Baru.
Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Ia juga menerima bantuan dana perjuangan untuk pemilu 2019.
Terkait penemuan ribuan KTP di Jakarta Timur.
Sandi mengkhawatirkan ada ketidakjujuran dan kecurangan.
Dalam proses demokrasi karena KTP bisa disalahgunakan.
Kami sangat prihatin, sangat menyayangkan bahwa di saat masyarakat mengharapkan tentang pelayanan publik yang baik, terutama juga kehadiran demokrasi yang jujur dan adil, ada ditemukan ribuan e-KTP, belangko e-KTP ini yang kami khawatir akan mencederai proses demokrasi kita.